Mendapat penghargaan sebagai pemain terbaik Liga 1 Indonesia 2017 dalam Awarding Night Liga 1 di Jakarta Jumat malam.
Dalam acara tersebut, PSSI dan PT Liga Indonesia Baru menganugerahkan sejumlah penghargaan.
Untuk kategori individu maupun tim peserta Liga 1.
PSSI dan PT Liga Indonesia Baru menyelenggarakan acara malam penghargaan ini.
Sebagai penutup gelaran Liga 1 musim kompetisi 2017 yang diikuti oleh 18 tim.
Sejumlah pemain pun mendapat penghargaan atas penampilan impresifnya sepanjang musim 2017.
Gelar paling prestisius pemain terbaik Liga 1 2020.
Paulo Sergio meraih gelar ini setelah menyisikan striker Bali United.
Comvalius, dan gelandang PSM Makassar Willem Jan Pluim.
Penghargaan diterima oleh pengurus Bhayangkara United.
Sementara penghargaan untuk kategori gol terbaik diraih gelandang tim Mitra Kukar.
Septian David Maulana lewat tendangan bebas melengkungnya.
Sedang penghargaan gelar top skor diraih oleh striker Bali United Comvalius.
Covalius menjadi top skor Liga 1 musim kompetisi 2017 dengan 37 gol.
Ia juga memecahkan rekor top skor Liga Indonesia yang sebelumnya dipegang Peri Sandria.
dengan tiga puluh empat gol pada musim kompetisi seribu sembilan ratus sembilan puluh empat seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
yang ini benar karena saya sudah tahu bahwa saya sudah menang paling banyak gol
But yeah, the best 11 of course is extra.
Proud of it. Not only for me, it's for all of us in Bali United.
Selain itu, para pemain muda yang tampil cemerlang sepanjang musim kemarin.
Juga mendapatkan apresiasi dari PSSI dan PT Liga Indonesia Baru.
Dan bek Persija Jakarta dan Timnas Indonesia U23 Rezaldi Hehanusa.
Terpilih sebagai pemain muda terbaik 2017.
Ke depannya saya tetap bekerja keras dan menunjukkan yang terbaik. Dalam acara ini, Lifetime Achievement Award diberikan kepada mantan penjaga gawang Persela Lamongan,
Koirul meninggal dalam pertandingan antara Persela melawan Semen Padang.
Akibat berbenturan dengan sesama pemain.
Khairul dihargai atas kesetiaan dan kontribusinya terhadap satu-satunya tim yang ia bela selama hidupnya.
Yaitu Persela Lamongan.
Penghargaan ini diterima oleh istri almarhum Khairul Huda.
Untuk kategori wasit terbaik diberikan kepada Mustafa Umarela.
Sedangkan untuk kategori Fair Play Award diraih oleh tim asal Papua Perseru Serui.
Edi Dwi Rianto, Jakarta.